Kamu berani
Banget sih? Hah?
kamu lupa sama aku
Kamu bisa jadi kayak gini tuh gara-gara aku.
Banting aja, silakan.
Kamu nggak boleh nikah sama Talita. Syukurin Mbak Judit, biar tahu rasa. Habis kalau ngomong suka seenaknya sih. Tapi Nontalita nggak ada di
Kampus. Nontalita ada di mana ya? Apa jangan-jangan Nontalita di rumah Raka?
Aku harus cari Nontalita.
Aku harus ke rumah Raka.
Aku harus mastiin Nontalita di sana atau enggak.
Mudah-mudahan Nontalita di rumah Raka.
Kamu udah tunangan sama Talita?
Kalau masuk kantor orang itu ketuk pintu dulu dong.
Terima kasih.
Jawab. Aku mau tahu kamu udah tunangan sama Talita apa belum? Ini.
Kamu berani banget sih.
Hah? Kamu lupa sama aku?
Kamu bisa jadi kayak gini tuh gara-gara aku.
Banting aja, silakan.
Kamu nggak boleh nikah sama Talita.
Kamu harus ingat.
Kamu bisa jadi kayak gini gara-gara aku.
Aku gak akan pernah lupa.
Aku akan balas perbuatan kamu.
Tolong antar nona ini keluar ya.
Dan jangan pernah izinkan Leni ke rumah.
Kamu berani nyuruh aku keluar?
Dia nggak bakal bisa jadi kayak gini.
Ya udah, lepasin. Kami sebagai satpam.
You nggak ada tenaga, Papa.
You kenapa sih, Papa?
You kangen sama Talita?
Mama juga kangen Papa.
Tapi jangan, nggak mau, nggak mau.
Nggak mau makan kayak begini dong, Pak.
Kok you malah tidur-tiduran sih, you?
Banget sih? Hah?
papa kok amat sih
Ibu benar-benar kangen sama Talita, Yoyo.
Saya nggak tahu kenapa dia kabur kayak begitu, Papa.
Saya juga serba salah, I.
Mama kan hanya mau yang terbaik buat keluarga kita, Papa.
Bukan maksud Mama mau nyakitin Talita, Papa.
Tapi you kan tahu cuma Talita yang bisa menyelamatkan keluarga kita.
Papa dalam keadaan kayak begini.
Kita juga harus mengakui kan Sakti banyak sekali menolong, Pak.
Dan Mama lihat Sakti sangat mencintai Talita.
Lama-lama Talita juga bisa mencintai Sakti kan?
Nontalita ada di sini.
Kamu tahu Nontalita di mana?
Sekali dengan keadaan.
ini dia ini dia
dia bisa bantuin kita
Banget ya.
lompat pagan farmen tajam

Kalau enggak, saya nggak
Semua orang itu khawatir mikirin keadaan Non.
Semua kepikiran sama Non.
Tapi semua itu khawatir sama Non, benar, Non.
Loh, kenapa, Non?
Ayah pasti dimarahin abis-abisan nih sama Sakti di rumah.
Aku harus apa dong?
Aku kan juga.
Aku udah janji sama dia, aku gak mau ninggalin dia.
Aku juga gak mau aku bikin kesalahan lagi.
Tapi kasihan Ayah.
aku harus apa
aku sudah ingat
Bener.
Jadi pusing nih.
Ditinggal sendirian.
Ayah nggak ada.
Talita nggak ada.
Aduh, kenapa sih?
Tinggal sendirian kayak begini.
Aku nggak bisa kasih tahu mereka.
Aku harus hargai Nontalita.
Begini Nyonya, saya udah cari.
Saya udah cari ke semua tempat.
Saya nggak tahu.
Saya nggak nemuin.
You ini pernah.
Pernah bisa nggak sih kerja yang becus, ha?
Anak I hilang, nggak tahu ke mana.
Papa di atas sakit.
I juga bingung, you know?
Kelayapan pulang baru sekarang.
You nggak mikirin apa-apa sama sekali ya, you?
Semua harus I lakuin sendiri.
I bingung tau nggak?
Untung nggak ketahuan.
Aku udah takut sekali.
Saya nggak tahu, Mas.
Aku serius ya.
Saya sudah bilang saya kan nggak tahu.
Kamu pikir tadi aku nggak lihat?
Apa, Mas?
Kenapa tadi kamu gugup?
Waktu ditanya sama Tante Elga.
Sampai jatuh lagi payungnya.
Nyonya itu kan orangnya galak sekali.
Ya memang begitu, Mas.
Talita sama Raka kan?
Udahlah, kamu nggak usah jawab.
Aku udah tahu jawabannya.
Kamu tahu nggak aku tahu dari mana?
Sebenarnya acting kamu tuh udah bagus banget loh ya.
Tapi kalau Talita nggak sama Raka,
Kamu nggak akan setenang sekarang ini.
Raka, Mas, benar.
Mas, saya nggak bohong sama
Sih? Benar, Mas. Mas masa nggak percaya sama saya sih, Mas Sakti? Loh, Mas.
Sakti. Aku harus telepon Talita.
aduh nggak diangkat